Hubungin lagi, cepetan. Diego sama Raja ke mana sih? Mereka juga belum kelihatan.
Kamu kenapa sih ngeliat aku kayak bete gitu?
Kamu jangan banyak basa-basi.
Saya lagi nggak tertarik.
Andis memang ada hubungan sama si Roy.
Tunggu sebentar ya, Mbak ya.
Saya keluar dulu.
Aku pikir kamu ninggalin.
Aku akan menyakitin perasaan kamu.
Aku hanya pura-pura mau menikah sama kamu.
Sebenarnya seorang perempuan gak boleh punya dua orang suami.
Mesti Putri udah dianggap meninggal.
Tapi aku ini tetap jadi istri sahnya raja.
Di depan Tuhan, hukum, dan masyarakat.
Aku terlarang menikah dengan laki-laki lain.
Apalagi si Diego.
Kamu ngapain di sini?
Aku mohon hentikan niat kamu untuk nikah sama Dewi.
aku mau ngapain disini
Mona, dengerin aku, sayang.
Kamu gak akan bahagia sama Diego.
Karena kamu gak cinta sama dia.
Kamu tahu apa sih, Raja?
Udah mendingan sekarang kamu pergi dari sini.
Aku nggak akan pergi sebelum kamu berubah pikiran.
Kita berdua sudah diikat dengan benang.
Yakin, seberusaha apa pun aku pergi dari kamu, aku nggak akan bisa.
Sama seperti kamu. Aku.
Pokoknya aku akan menikah dengan Diego.
Ya seharusnya kamu tuh terima takdir ini, Raja.
Ini semua tuh udah kenyataan.
Kau pergi dari sini.
Aku nggak mau.
Aku bilang kamu pergi.
Kalau memang dia nggak mau,
Jangan pernah kamu menyesal seperti aku menyesali.

Sebentar ya, ini saya lagi usahain kok.
Aduh, akad nikah sebentar lagi dimulai.
Buruan dong mas, soalnya ini urgent banget.
Ya, tunggu sebentar ya. Bentar lagi kok.
Ini lagi saya usahain kok, bentar ya.
Ya ampun, mudah-mudahan keburu.
Juga akad nikahnya Raja sama Clara.
Duh, acara udah mau mulai.
Penghulunya masih belum datang juga.
Sebenarnya nih penghulu mau datang jam berapa sih?
Kok belum datang penghulunya?
Maaf, Bu, barusan penghulunya menghubungi kami.
Katanya di jalanan macet.
Macet. Aduh Mas, alasannya kok macet terus ya?
Gak ada alasan yang lain apa?
Coba dihubungin lagi, cepetan.
Diego sama Raja ke mana sih?
Mereka juga belum kelihatan.
Kenapa sih selalu aja ada gangguan?
Nanti hiasannya jadi rusak.
Bukannya kayak gitu udah.
Udah jelas-jelas ini kan mau akad nikah.
Ngapain coba penghulu pakai acara telat segala?
Kalau misalnya dia ini udah tahu telat.
Kenapa nggak berangkat dari pagi?
Kan tahu Jakarta ini macet.
Mungkin aja dia sedang menikahkan pengantin yang lain, Mbak.
Kok Mbak malah ngebelain penghulunya sih?
Orang udah tau lagi kesel malah dibelain lagi.
Apa? Penghulunya datangnya telat?
Seperti yang saya dengar barusan.
Sewaktu saya tadi keluar.
Mona, aku bilang ini takdir.
Selama ini Tia selalu berusaha menghindar.
Tapi kita selalu ketemu juga kan?
Apa ini tandanya aku sama Diego memang gak boleh menikah?
Berarti omongan Raja bener juga.
Kalau kami ini adalah pasangan sejiwa.
Sehingga seluruh semesta.
Dan mempersatukan kami.
Alam semesta udah membantu kita.
Udahlah, kita nggak perlu ingkar hati lagi.
Kamu harus menikah sama aku.
Raja pasti salah.
Ini pasti ulah lo, ya kan?
Lo yang udah sabotase penghulunya supaya nggak datang.
Emang nggak jelas mereka ngomong. Penghulunya telat datang karena macet.
Bukan karena gue.
udah lo ngaku aja

Santai aja dong.
Penghulunya kan nggak datang karena macet.
Bukan sama sekali nggak datang.
Tapi jadi atau tidaknya kamu nikah sama Mona.
Itu udah ngebuktiin kalau lo emang sengaja lo sabotase ini semua.
Aduh, kamu ini bikin malu banget sih.
Pernikahan kamu dengan Mona.
Akan tetap berjalan sesuai rencana.
Dan kamu, Raja.
Pernikahan kamu dengan Clara.
Tetap akan berjalan.
Jadi tolong ya kalian berdua harap tenang.
Gak ada tuh yang namanya sabotase-sabotasean.
Kita tinggal tunggu penghulunya datang.
sampai jumpa lagi